Sementara itu, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menyatakan akan segera membuat nota kesepakatan dengan pihak Kejaksaan Agung.
Usai beberapa petinggi Kementerian Perdagangan diperiksa terkait kasus korupsi ekspor CPO.
Zulkifli Hasan menyatakan nota kesepakatan ini akan dibuat untuk menjaga stabilitas kinerja perdagangan.
Dan berikut cuplikan wawancara kami dengan Menteri Perdagangan Republik Indonesia, Zulkifli Hasan.
Kalau yang nakal kita tindak. Ya, tapi jangan semua dipanggil sini.
Kalau saya 10 orang, 10 orang, 10 orang, terus gimana gitu ya.
Takut sini, mukanya suram semua gitu.
Terus kerjanya Pak kami daripada ini, saya kami dipindah juga nggak apa-apa.
Ini dipanggil oleh aparat penegak hukum.
Kalau dipanggil rame-rame gitu.
Makanya saya sudah minta sama Pak Jaksa, Pak, yang salah kita tindak.
Oleh karena itu nanti waktu dekat saya akan MOU.
Ada yang kejaksaan, biar teman-teman juga tenang kerjanya.
Kalau kalian nggak salah nggak usah takut, saya tanggung jawab.
Salah ya awas.